Pasar terapung di Palembang dulu sempat menghiasi Sungai Musi dan anak-anak sungai yang ada di kota Palembang.
Namun para penjual yang menggunakan perahu kecil itu perlahan menghilang di telan zaman.
Dan kini pasar terapung itu dicoba untuk dihidupkan kembali.
10 ibu-ibu dengan perahu kecilnya hadir di Sungai Sekanak yang merupakan anak Musi tak jauh dari kantor Wali Kota Palembang.
Keberadaan mereka cukup membuat ramai warga setempat yang tinggal di sekitar bantaran sungai.
Sejumlah warga dan anak-anak pun turun melalui tangga kemudian ke rakit bambu yang dijadikan dermaga.
Di sana mereka berbelanja dan membeli makanan.
Para ibu-ibu yang biasa menjajakan dagangannya di Sungai Keramasan di kawasan Karya Jaya
Menyuguhkan aneka ragam jajanan pasar seperti empek-empek, gorengan, serta keripik buatan sendiri.
Seorang ibu penjual makanan menyatakan mereka memang diminta Wali Kota Palembang.
Untuk berjualan dengan perahunya di Sungai Sekanak seperti dahulu kala.
Pasar terapung yang dihadirkan bertepatan dengan Festival Palembang Bingen atau Palembang Tempo Dulu.
Ceritanya Bapak Wali Kota datang ke tiba kami, tempat kami.
Kami mengadakan lomba bidar kan.
Nyingok kami berjualan terapung.
Dia sampai diundangnyo.
Kami suruh datang di Pasar Sekanak.
Pengen bikin jualan pedagang pakai terapung ini.
Diundang tadi tanggal 10 sampai tanggal 20.
Warga sekitar bantaran sungai memang terlihat antusias dengan kehadiran ibu-ibu.
Yang menjadikan kawasan Sekanak sebagai pasar terapung.
Apalagi mereka pada umumnya tidak tahu dan belum lahir sewaktu pasar terapung.
Meramaikan Sungai Musi dan sejumlah anak sungai lainnya.
Ya baru sekali ini, walaupun kami di sini kan kami baru sekali baru jingok ini.
Ya kami pengen nyobain, jadi kami banyak belanja.
Biasa kan kami nak.
Masuk ke lorong dulu kan kalau nak berjajan.
Ya, ada seterusnya juga lebih bagus kalau itu kan kami jadi deket jajan kan.
Pemerintah Kota Palembang akan menata Sungai Musi dan sejumlah anak sungai secara bertahap.
Mereka akan menormalisasi sungai untuk dijadikan jalur transportasi.
Sehingga menumbuhkan ekonomi masyarakat.
Jadi pasar ini, sungai ini zaman dahulu dipergunakan sebagai sarana transportasi.
Sarana untuk menumbuhkan ekonomi masyarakat.
Jadi banyak masyarakat ketika itu berjualan di sungai ini.
Nah, ini kita kembalikan lagi hari ini. Ya.
Dan ini akan kita normalisasi nanti bertahap.
Mungkin ini sampai ke Arista dulu ya. Nah, ini.
Pemerintah Kota Palembang sejak awal memang fokus membersihkan anak-anak Sungai Musi.
Yang banyak terdapat di kota Palembang.
Palembang yang dikenal sering banjir dan tergenang ketika hujan saat ini kondisinya memang lebih baik.
Pasar terapung yang dihadirkan kembali diharapkan bisa menjadikan daya tarik daerah.
Ini sebagai destinasi wisata.